Sebuah video viral berdurasi 28 detik memperlihatkan seorang siswi dianiaya massal.
Kerudung korban sampai terlepas oleh ulah beberapa siswi lainnya.
Beruntung ada seorang ibu yang menghentikan aksi penganiayaan itu.
Belakangan diketahui korban berinisial SP dan beberapa pelaku merupakan siswi salah satu SMP negeri di Kota Palopo, Sulawesi Selatan.
Aksi penganiayaan itu terjadi saat sepulang sekolah pada 15 Oktober lalu.
Akibat penganiayaan itu, korban menderita luka memar.
Orang tua korban yang ditemui pada Selasa mengatakan telah melapor ke polisi dan berharap agar laporan tersebut segera ditindaklanjuti.
Kepalanya masih terasa pusing.
Bahu sebelah kanan agak tidak bisa dikerahkan.
Harapan saya ya mudah-mudahan ini prosesnya yang kami harap itu memang polisi bisa menyelesaikan.
Sebuah persoalan hukum.
Sementara itu, Kasat Reskrim Polres Palu.
Palopo Iptu Ahmad Rizal membenarkan laporan penganiayaan itu dan mengamankan empat pelaku penganiayaan. Ya 我先 打还有的
Pelaku ini semuanya adalah pelajar.
Motif para pelaku ini ada ketersinggungan saja.
Jika terbukti bersalah, pelaku akan dikenakan pasal 80 ayat 1.
Junto 76C Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 Perubahan Undang-Undang Nomor 20. Untuk sementara ini kami juga lakukan pemeriksaan terhadap
Tahun 2002 tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman 3 tahun penjara.
Emria Saifuddin, Kota Palopo, Sulawesi Selatan.